Akad nikah pasangan pengantin Della dan Aldi, warga Mangunjaya, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Minggu pagi berlangsung singkat tanpa adanya resepsi atau tamu undangan.
Akad pernikahan hanya dihadiri keluarga inti dari kedua mempelai yang mengenakan masker dan menjaga jarak atau social distancing.
Hal ini sesuai anjuran Kementerian Agama dalam pelaksanaan akad nikah.
Selain Della dan Aldi, puluhan pasangan calon pengantin lain juga melakukan hal serupa.
Menggelar akad pernikahan tanpa adanya resepsi pernikahan.
Sementara puluhan pasang calon pengantin yang tersebar di 23 kecamatan memilih membatalkan pernikahan hingga batas waktu yang belum bisa ditentukan.
Di kantor urusan agama Kecamatan Tambun Selatan tercatat 17 pasang calon pengantin membatalkan pernikahan.
Instruksi dari pemerintah untuk pembatasan perkumpulan orang. Yang membatalkan nikah itu sekitar ada.
Pasang, dan itu mereka macam-macam, ada yang mengalihkan ke bulan Agustus, bulan Juni, Juli, dan ada yang mengalihkan ke daerah di mana dia asal.
Misalkan Palembang, dia pindah ke Palembang, Kuningan ke Kuningan gitu kan. Jadi karena ketakutan ya corona itu mungkin.
Menanggapi banyaknya pasangan calon pengantin.
Yang membatalkan pernikahan, pihak Kementerian Agama Kabupaten Bekasi masih menunggu fatwa MUI terkait pemberlakuan menikah secara online yang kini masih dalam kajian.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.